Jalan Raya Embong Malang, Surabaya, Jawa Timur tidak hanya terkenal dengan rawon setan.
Tetapi banyak kuliner khas Surabaya lainnya.
Ya, salah satunya tahu campur yang juga tak kalah populer dan difavoritkan banyak kalangan.
Setiap hari tempat makan ini buka dari pukul 4 sore hingga pukul 11 malam.
Bukan hanya penduduk sekitar, banyak wisatawan dari luar kota yang berkunjung ke sini untuk menikmati makan malam.
Seperti pada umumnya, tahu campur disajikan di atas piring dalam keadaan hangat.
Satu porsi berisi potongan daging sapi, otot sapi, kikil sapi, kecambah, daun selada hijau,
Mie kuning, tahu, perkedel singkong, serta kerupuk udang.
yang bikin nikmat dan berbeda adalah bahwa di sini ada banyak makanan yang bisa dikonsumsi
Dan berbeda dengan kuliner lainnya adalah siraman kaldu sapi dan bumbu petis pedas yang membuat makin spesial.
Di sini pencinta kuliner bisa memilih level kepedasan sesuai selera.
Enak banget. Lagian pas hujan-hujan gini, pas banget kalau pas anget-anget kayak gini. Enak.
Yang bikin enak apanya sih? Petisnya atau dagingnya atau gimana?
Petisnya enak, dagingnya atau uratnya ini.
Empuk banget loh.
Bukan hanya soal rasa dan harga yang terjangkau, warung ini juga sudah lama populer.
Konon, tahu campur sudah ada sejak 1960 dan penjualnya adalah Bu Aminah, nenek dari Cak Kahar.
Resep bumbu tahu campur ini kemudian diturunkan kepada anak cucunya. Dan hingga kini rasanya tidak berubah.
Bumbunya punya semua bumbunya.
Rempah-rempah itu menyangkut semua.
Jadi kayak bawang, bawang putih, kemiri juga itu ada petisnya itu.
Utamanya juga petis itu.
Kelezatan tahu campur memang tidak diragukan.
Apalagi bila disantap saat musim hujan dan dalam keadaan hangat.
Nah, harga makanan di tempat ini juga terjangkau.
Yakni seporsi Rp15.000 sampai Rp20.000 saja.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.